Tidak berarti akhir segala-galanya, Neng.
Neng ini kan masih muda, masih bisa bekerja.
Mungkin ini saat yang tepat untuk Neng balas budi Papa dan Mama.
Dengan ngejagain mereka pada saat-saat seperti ini.
Ya, ya, iya juga sih, Pak.
Iya, Nona sebenarnya mau ngebantu papa, ngejaga papa mama.
Tapi untuk sekarang Nona nggak berani sendirian.
Nona butuh papa mama.
Kalau nanti sampai ada apa-apa, pasti Pak Maman bantu.
Oh, satu lagi.
Neng Nona harus tahu, setiap cobaan itu pasti ada hikmahnya.
Neng Nona tinggal cari tahu apa makna dari semuanya ini.
Kok baik banget ya sama Nona.
Makasih banyak ya Pak Maman udah baik sama Nona.
Dan Nona tuh udah ngerepotin Pak Maman.
Pokoknya Nona nyebelin, tapi Pak Maman masih baik sama Nona.
Dan satu lagi.
Neng Nona belum pernah berbuat salah sama Pak Maman, kan?
Sekarang sebaiknya Neng Nona pulang ke rumah biar papa dan mama nggak khawatir.
Nggak usah, Pak.
Naik taksi ya.
Gak apa-apa beneran ini.
Yaudah, gini aja.
Besok Nona balik lagi ke sini.
Keluarga Neng Nona sudah banyak bantu Pak Maman.
Mungkin sudah waktunya Irwinsyah dapat pelajaran.
Agar bisa berubah.
Aduh.
Kabur dari.
Rumah lagi nih.
terima kasih semua
Scott.
Tahan, tahan, tahan. Aku.
Aku mau jelasin sesuatu, kamu dengerin dulu ya.
Kamu pengen aku denger semua ocehan kamu?
Tentang kekayaan kamu.
Bukan, bukan Ina.
Duh, denger dulu ya.
Bukan itu, bukan.
Kamu mau pukul aku boleh?
Mau tendang aku.
Mau bunuh aku juga boleh.
Yang penting kamu tahu kalau aku minta maaf sama kamu.
Dan aku nggak bisa hidup tanpa kamu, Winona.
Ini udah cukup.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku gak ngegombalin kamu sama sekali.
Swear aku gak gombalin kamu.
Seharusnya aku bisa membela cinta kita depan orang tua aku.
Tolong kasih aku kesempatan sekali lagi ya, sekali.
Kau pikir aku nggak punya perasaan?
Kamu tuh udah ninggalin aku di akad nikah kita.
Dan sekarang apa?
Mendingan sekarang kamu pergi deh.
Kamu pergi, kamu pergi.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku tahu aku sayang sama kamu dan kamu juga sayang sama aku.
Terserah ya, kamu mau ngomong kamu nggak bisa hidup tanpa aku 100 kali lagi.
aku pun nggak akan pernah percaya
Ya mending sekarang kamu pergi ya.
Dan kamu pergi.
Aku mau hidup sama kamu selamanya, Winona.
Mau kamu minta maaf kayak gini pun aku gak akan pernah mau maafin kamu lagi.
Kamu tuh jahat sama aku, Jody.
Kamu tuh inget, kamu tuh jahat sama aku.
mending kamu pergi
Aku tahu aku jahat.
Aku tahu aku jahat, Winona.
Kalau kita menikah, kamu bebas, bebas melampiaskan dendam kamu seumur hidup kamu.
Jody, lepasin aku.
Enggak.
Aku nggak akan lepasin kamu.
Aku nggak akan lepasin kamu sampai kamu mau nikah sama aku.
Kamu maafin aku dulu.
Kamu nikah sama aku baru aku lepasin.
Jody, lepasin aku.
Jadi kamu denger ya?
Mending sekarang kamu pergi.
Kamu pergi, kamu cari cewek yang tajir.
Yang punya banyak pertambangan minyak.
Yang punya banyak perusahaan.
Kamu nikahin biar mama papa kamu tuh senang.
ini bukan ftt
Tapi bukan aku.
Aku mau menikah sama kamu, Winona.
Gimana kalau aku pulang ke rumah, oke?
Aku akan ancam orang tua aku.
Aku bilang, kalau mereka nggak mau nikahin aku sama
Kamu.
Aku akan bunuh diri.
Dan aku yakin mereka percaya.
Karena aku anak satu-satunya Winona.
Dan aku yakin mereka pasti akan percaya.
Kamu dengerin aku ya.
Mau kamu bunuh diri, mau kamu mati, mau kamu hidup.
Aku tuh nggak peduli.
Aku nggak peduli.
Jadi mending sekarang pergi.
Ini kan yang kamu mau?
Kamu mau pembuktian?
Jadi kamu udah gila ya?
Sekarang kamu percaya kan?
Percaya kalau aku sayang sama kamu.